Ronny F. Sompie dicopot dari jabatan posisi Direktur Jenderal Imigrasi. Menkumham Yasonna Laoly berdalih.
Langkah tersebut dilakukan untuk mencegah adanya konflik of interest dalam tim independen.
Yang dibentuk untuk mencari fakta keberadaan Harun Masiku.
Namun sudah 3 pekan, Harun Masiku seakan raib setelah ditetapkan sebagai tersangka.
Kinerja KPK yang awalnya dipuji, lama-lama jadi diragukan.
Ke mana kasus ini akan bergulir? Apakah langkah pencopotan Ronny F. Sompie adalah langkah yang tepat atau hanya cuci tangan semata?
Kami bahas selengkapnya malam hari ini bersama narasumber yang telah hadir.
Ada Bang Wawan Heru Suyatmiko yang merupakan manajer riset Transparansi Internasional Indonesia.
Bang Wawan, selamat malam. Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Dan kami juga mengundang melalui sambungan telepon ada Bang Arteria Dahlan.
Anggota Komisi 3 DPR RI, fraksi PDIP. Selamat malam, Bang Arteria.
Selamat malam, assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Kita ke Bang Arteria terlebih dahulu nih Bang.
Bang Arteria, bagaimana Anda melihat pencopotan Dirjen Imigrasi Roni F. Sompi?
Dari jabatannya begitu oleh Menkumham Yasona Lauli.
Menurut Anda apa yang terjadi, Bang?
Ya, saya pikir kan sebagaimana disampaikan oleh Pak Menteri Hukum dan HAM, Pak Lauli.
Bahwa itu hanya perpindahan yang biasa.
Dan itu kan menjadi hak prerogatif, kemudian kewenangan konstitusional Pak Menteri Hukum.
Untuk menempatkan siapa pun ya, termasuk juga melakukan penggantian.
Terkait dengan Dirjen Imigrasi.
Spiritnya adalah bagaimana menteri membangun harapan.
Dan membangun spirit perbaikan upaya korektif.
Jadi ini harusnya dibangun semangat optimisme.
Bukan lagi dicari-cari lagi permasalahan-permasalahan.
Atau dibuat label-label baru terhadap kebijakan yang diambil oleh Pak Menteri.
Kan kita hidup bernegara ada aturan main.
Harusnya pisau analisanya pisau analisa hukum.
Bahwa ini memang pertanyaannya ada tidakkah Pak Menteri ini punya kewenangan hukum.
Untuk melakukan perbuatan seperti itu.
Apakah ada rasio legisnya?
Sepanjang ada rasio legisnya berdasarkan kewenangan.
Ya kita pikirkan hal-hal yang biasa saja itu.
Nggak perlu dipermasalahkan dan diributkan.
Masalah bangsa ini sangat banyak ya.
Dan begitu besarnya.
Jadi kita harapkan juga ya teman-teman di sini mampu untuk lebih bijak lagi untuk membaca situasi itu.
Baik, Bang Arteria, kita ke Bang Wawan selanjutnya.
Bahwa ini sebelumnya ada perbedaan pendapat begitu.
Yasona Lauli dan juga Ronny F. Sompi.
Dan kemudian yang dicopot Ronny of Sompi pada kesempatan ini.
Menurut Anda apa yang terjadi?
Apakah ini sudah keputusan yang fair yang dilakukan?
Yang pertama tentunya kita melihatnya bahwa ini berarti ada problem serius.
Artinya kasus Harun Masiku ini bukan hanya tadi dibilang ini proses mutasi yang biasa.
Kalau ini hanya mutasi biasa, harusnya tidak perlu membentuk tim independen kan begitu.
Yang berisi BSSN, juga berisi dari Kemenkominfo begitu untuk mengusut ini.
Nah, pencopotan Roni Sompi ini yang tadi dianggap sebagai hal yang biasa.
Saya kira tidak seperti itu.
Karena ada tim independen yang kemudian mau mencari titik terang.
Ketika Roni F. Sompi menyampaikan hal yang berbeda begitu ya dengan temuan-temuan beberapa kawan media.
Begitu ya. Nah.
Hal yang menarik adalah kesannya dalam hal ini kami melihat bahwa Roni S. Hompi ini dikorbankan begitu.
Karena pertama kali yang mengumumkan keberadaan Harun Masiku di luar negeri ini adalah menterinya sendiri begitu.
Artinya apakah waktu itu belum ada koordinasi?
Kalau belum ada koordinasi, artinya harusnya disampaikan saja kami belum berkoordinasi.
Tetapi disampaikan bahwa Harun Masiku berada di luar negeri.
Padahal pada waktu yang sama Harun Masiku sudah ada di Indonesia.
Nah, kesimpang siuran ini kan tidak lantas terus kemudian memberhentikan.
Atau mencopot Roni Sompi begitu ya dalam hal ini.
Nah, ketika pencopotan Roni Sompi dan juga Direktur Sisdik yang Alif ini juga dicopot.
Nah, ini kan menjadi satu tanda tanya, ini bukan mutasi biasa ini.
Nah, problem serius itu kalau menurut kami siapa sih sebenarnya Harun Masiku ini?
Kok sampai sebegitunya begitu.
Bang Arteria, menurut Anda bagaimana nih tanggapan Anda?
Dikatakan oleh Bang Wawan ini bukan mutasi biasa seharusnya.
Kalau mutasi biasa harusnya tidak ada tim independen.
Bahkan tadi Bang Wawan sempat menyebut.
Bahwa nampaknya Ronny F. Sompi ini menjadi tumbal atau dikorbankan.
Ya, ini yang saya katakan kan kita repot kalau bernegara penuh dengan prasangka.
Ya, bernegara juga penuh dengan asumsi-asumsi.
Kalau mau dikorbankan ya tadi apalagi dikaitkan dengan pembentukan tim.
Pencari fakta atau tim apa.
Kalau mau seperti itu Pak Roninya nggak diberhentikan dulu timnya.
Jadi dua hal yang terpisah antara penggantian Dirjen Imigrasi dengan adanya pembentukan tim.
Pembentukan tim untuk mencari kepastian hukum.
Biar publik itu juga teryakinkan bahwa nggak ada masalah.
Kesalahan itu sangat manusiawi.
Yang nggak boleh itu kesengajaan dan melawan hukumnya.
Saya katakan Pak Menteri di sini pun juga sangat arif dan bijaksana memikul beban itu loh.
Salahnya salah menteri kan kata beliau.
Tapi kami juga tidak menutup mata atas kesalahan itu kan.
Kita membangun upaya korektif.
Silahkan tim mau isinya siapa saja monggo.
Kalau mau dicari kebenaran yang substantif, silahkan cari.
Tapi jangan dikait-kaitkan. Ini kan.
Sekarang ini kan dicoba dikait-kaitkan.
Bahkan tadi kalimatnya saya katakan agak zalim ya.
Kok tiba-tiba Pak Roni dijadikan tumbal?
Antara Pak Menteri sama Pak Roni hubungannya baik-baik saja.
Nggak ada masalah.
Dan Pak Roni saya pikir pun juga saya yakin betul ya.
Bahwa ini tidak ada kaitannya dengan masalah yang disampaikan tadi.
Apalagi masalah Harun Masiku gitu.
Kalau Transparency International sendiri melihat pencopotan ini apakah sudah tepat dilakukan?
Atau memang ada tanggapan lain?
Bukan momentum tepat atau tidak tepat.
Karena kita melihatnya dalam porsi yang besar.
Saya menyatakan ini bukan asumsi.
Karena Pak Menteri sendiri yang bilang bahwa saat ini Dirjen Imigrasi Roni Sompi.
Sedang dinonaktifkan atau dalam tanda kutip difungsionalkan.
Untuk supaya lebih konsentrasi.
Yang pertama untuk konsentrasi menghadapi tim independen yang dibentuk oleh Pak Menteri sendiri.
Yang kedua, supaya tidak terjadi konflik kepentingan ketika terjadi pemeriksaan oleh tim independen tersebut.
Artinya ini kan bukan masalah yang tadi dibilang bahwa ini problem biasa saja.
Tidak begitu loh.
Ini ada problem apa namanya manifest yang menurut kami kok.
Satu, kalau hanya masalah soal koordinasi kan harusnya nggak sampai pencopotan seperti ini.
Kalau koordinasi misalnya Pak Menteri belum koordinasi secara mendalam dengan Pak Dirjen begitu ya.
Dan yang kedua, ada jeda waktu loh untuk mengkonfirmasi ini.
Dan jeda waktunya panjang ini.
Nah, ini yang membuat publik juga 3 minggu.
Nah, ini publik juga menjadi akhirnya bertanya-tanya.
Ini bukan lagi asumsi.
Pak Menteri bilang sendiri timnya sudah ditunjuk, bahkan misalnya sore ini kita mendengar kabar.
Ombudsman tidak mau masuk dalam tim gitu.
Nah, artinya bahwa ini menjadi satu hal.
Ya saya pikir di sisi lain ombudsman mau menjaga independensinya sebagai pengawas pemerintah begitu.
Nah, ini menjadi tugas berat bagi Kementerian Hukum.
Dan HAM untuk membuka semua faktanya bahwa hari ini sudah terjadi misalnya pencopotan.
Oke, itu bagian dari penegakan hukum atau etika di dalamnya.
Tetapi bagaimana pencarian Harun Masiku itu menjadi hal yang lebih penting hari ini begitu.
Dan sejauh ini DPR melihat pergerakan dari tim independen untuk mencari keberadaan Harun Masiku sendiri.
Ya, pada prinsipnya kita menghormati ya segala dan setiap upaya hukum.
Yang dipakai dan dibangun oleh pemerintah, termasuk juga teman-teman KPK, teman-teman kepolisian.
Untuk memastikan penegakan hukum terhadap Harun Masiku ini adil dan berkepastian.
Kementerian Hukum dan HAM sudah membuka diri.
Ini yang saya katakan harusnya dilihat dari sisi positifnya.
Membuka diri dengan membentuk tim.
Sepanjang ya memang betul-betul kita punya tujuan mencari objektivitas.
Pak Menteri dengan begitu lapang dadanya untuk mempersilahkan itu semua.
Saya juga memang menyayangkan teman-teman ombudsman atas nama independensi, atas nama apa, menolak untuk masuk ke sana.
Ini saya juga cukup prihatin gitu ya.
Prihatinnya di saat ada ruang untuk melakukan pencarian kebenaran ya.
Dalam kondisi dan kanal apa pun harusnya dimanfaatkan oleh teman-teman juga dari Ombudsman.
Nah, ini semua ini tujuannya apa?
Untuk memberikan kepastian hukum.
Memberikan clearance ya bahwa memang tidak ada apa-apa.
Sekalipun ada kesalahan, ada kehilafan, itu bukan bentuk kesengajaan dari Kementerian Hukum dan HAM.
Kami juga pada tanggal 30 nanti kita akan memanggil Pak Menteri Hukum dan HAM untuk kita coba cari titik terang.
Sekaligus Pak Menteri diberikan kesempatan untuk memberikan klarifikasi atas kesimpang.
Siuran informasi seperti ini. Saya hanya menyarankan ya publik ini untuk cooling down.
Kemudian juga jangan berprasangka dulu lah ya.
Kami semua ini kerja-kerjanya kita ini istiqomah.
Bagaimana rakyat ini bisa lebih baik lagi ke depan.
Kerja-kerja pemerintahan ini kita jalankan dengan penuh kesungguhan dan kekhidmatan.
Jadi kalau dikatakan hal-hal yang seperti itu, ya bukannya saya.
saya juga berkata kata
saya juga berkata kata
Berkeberatan.
saya menolak atau berkeberatan
Tapi saya pastikan tidaklah yang seperti itu.
Saya tahu betul siapa Pak Yasona Lauli.
Dan kemudian juga kami tahu betul kami bekerja ini ya menghabiskan waktu ini dengan tujuan seperti apa.
Percaya betul teman-teman ya yang saya hormati, teman-teman MTI juga.
Bantu kami ya, bantu kami ya.
Sekaligus juga kami juga mohon betul ya yang dicari ini objektivitas dan penyelesaian masalah.
Ya, Bang Arte.
Tidak bicara benar-benaran salah-salahan, tapi bagaimana kita bisa menyelesaikan ini semua.
Karena saya katakan ini adalah persoalan kebangsaan ya yang harus kita selesaikan bersama.
Dengan begitu objektif ya.
Jika kemudian untuk mencari jawaban dari kesimpangsiuran informasi, namun sepertinya sekarang bola yang bergulir sudah menjadi agak liar ya.
Karena sudah 3 pekan begitu kasus ini bergulir.
Sebetulnya kalau Anda melihat apa sih?
Kalau mau dilihat seperti itu kan kita bisa melihat.
Kemarin itu 77 hari, Mas.
Ya, kami tidak mengatakan bahwa KPK tidak bekerja, negara abai, negara lalai, polisinya nggak benar.
Kan nggak kita katakan begitu.
Tapi apa yang Anda lihat?
Kan kita bangun harapan semuanya bahwa polisi, KPK semua sedang bekerja untuk mencari Harun gitu.
Dan kami PDI Perjuangan pastinya punya ketetapan hati yang sangat kuat bahwa penegakan hukum ini harus dilakukan seterang benderangnya.
Ini juga harus berkepastian dan mendapatkan legitimasi daripada masyarakat.
Makanya Pak Menteri membuat tim independen itu kita katakan sebagai raut muka Pak Menteri untuk membuka ruang publik.
Sehingga lebih begitu transparan dan bisa dipercaya oleh rakyat nantinya.
Baik, kalau dari PDI Perjuangan sendiri, Bang, tadi juga Bang Wawan sempat mengatakan sebetulnya siapa sih Harun Masiku ini?
Sampai kemudian bisa penyelidikan atau pencariannya bisa memakan waktu sampai 3 minggu.
KPK, KPU dan lain-lain sudah bergerak begitu untuk mencari kepolisian juga begitu.
Tapi sampai saat ini belum diketemukan keberadaannya.
Sebetulnya bagaimana Bang tentang siapa sebetulnya Harun Masiku ini?
Ya, saya pikir kan seperti kader biasa pada umumnya ya.
Nggak ada spesialnya.
Apalagi kalau di PDI Perjuangan itu semua kader diberikan kesempatan yang sama.
Ya, diberikan keleluasan untuk berekspresi.
Saya pikir nggak ada bedanya ya kader-kader antara saudara Harun Masiku dengan teman-teman yang saat ini bekerja di ladang pengabdiannya masing-masing.
Ada yang di eksekutif, ada yang di partai.
Kemudian juga yang di legislatif seperti kami.
Kalau sampai ada dugaan adanya obstruction of justice begitu, adanya mungkin dalam tanda kutip begitu ya, pasang badan yang dilakukan oleh salah satu ruling party.
PDI Perjuangan tidak punya DNA untuk melawan hukum.
PDI Perjuangan di bawah kepemimpinan Ibu Ketua Umum selalu taat hukum.
Mempergunakan semua institusi dan alat kelengkapan negara secara proper.
Secara prosedural dan konstitusional.
Tidak terpikir sedikit pun sebagaimana yang disampaikan tadi, apalagi melakukan upaya obstruction of justice.
Nggak ada itu, kita nggak punya jurus-jurus seperti itu.
Mudah-mudahan ya kita ingin juga ini biar segera cepat selesai ya, Harunnya juga bisa kita himbau juga untuk segera menyerahkan diri ya.
Agar nanti kesimpangsiuran informasi ini tidak dimanfaatkan oleh para pihak dan banyak pihak lain.
Untuk menimbulkan polemik baru yang jujur saja ini mendiskreditkan partai kami.
Mungkin saya minta tanggapan Bang Wawan selanjutnya, bagaimana Bang?
Ya, yang
Saya bisa pamit sebentar ya.
Ya, Baik.
Sama teman-teman MTI.
Ya, siap Bang Terry.
Zakaria Dahlan, terima kasih, Bang. Selamat malam.
Kita kelanjutkan, Bang Wawan, ini tanggapan Anda terhadap tadi beberapa poin yang telah dikeluarkan oleh Bang Arteria.
Yang pertama soal ombudsman mundur.
Saya pikir ini juga bagian dari ombudsman.
Itu patuh terhadap hukum gitu.
Kalau kita baca pasal 7 Undang-Undang Ombudsman menyatakan bahwa Ombudsman ini merupakan lembaga pengawas pemerintah gitu.
Jadi tanpa harus dia masuk ke tim independen yang dibentuk pemerintah, harusnya memang dia ada di eksternal.
Bahkan kalau kami mendorong Ombudsman, ayo bikin tim independen sendiri untuk mengusut kesimpangsiuran kabar ini begitu ya.
Yang kedua, soal adanya potensi obstruction of justice begitu ya.
Nah, kawan-kawan yang masyarakat sipil lain kami sedang juga.
Berpikir tentang bahwa kesimpang siuran ini tentunya bukan hanya sekedar kesalahan data, informasi dan sebagainya.
Oke, kalau tadi disebut Nazarudin 77 hari di Kolombia.
Nunu Nurbaiti juga lebih dari 60 hari di Singapura.
Harun Masiku itu ada di Indonesia begitu loh.
Artinya baru kali ini nih KPK yang menangkap buronan di dalam negeri ini susahnya minta ampun begitu.
Licinnya seperti apa ini Harun Masiku ini kan begitu.
Apa sih Bang kemudian yang menyebabkan Harun Masiku ini sebegitu seperti
Berkelit terus begitu, susah sekali untuk ditemukannya.
Kira-kira apa yang kemudian menyebabkan KPK, kepolisian, semua yang sudah bergerak ini?
termasuk juga tim independen kesulitan untuk mencari keberadaannya
Meskipun ia ada di Indonesia, kita jawab itu nanti usai jeda. CNN Indonesia Prime News segera kembali.
Ya, Anda kembali di CNN Indonesia Prime News dan saya masih bersama dengan Bang Wawan Heru Suyatmiko.
Bang, tadi kita berhenti soal Harun Masiku, sosok Harun Masiku ini sendiri yang kemudian keberadaannya meskipun sampai saat ini sebetulnya sudah dikonfirmasi sudah kembali di Indonesia sejak tanggal 7 Januari 2020 begitu.
Tapi sampai sekarang masih belum bisa diketahui.
Tanggapan Anda siapa sebetulnya?
Ya, yang terpenting adalah kalau pertama saya mengalamatkan adalah ini bagian dari tantangan KPK begitu ya.
Sudah meminta bantuan Polri. Ini tantangan bagi dua aparat penegak hukum ini untuk mencari di mana Harun Masiku ini dari Sabang sampai Merauke.
Apalagi Polri sudah siap membantu. Polri itu punya sampai pada Babin Kamtibmas di tingkat desa gitu ya.
Artinya bisa menggerakkan seluruh aparaturnya untuk mencari si Harun Masiku ini begitu.
Yang kedua, tentunya kami melihat bahwa Harun Masiku ini seperti kotak Pandora begitu loh.
Ketika dia ditemukan dan nanti coba diungkap dalam pemeriksaan dia, bahkan sampai ditarik ke pengadilan.
benar nggak bahwa apa yang selalu diperhatikan
Bahwa apa yang selama ini yang menjadi asumsi di masyarakat ini benar adanya begitu loh.
Bahwa selama ini tuduhan terhadap tadi misalnya Bang Terry yang tidak terima kalau ini menyudutkan Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Nah, menurut saya ini adalah momen yang tepat begitu ya.
Untuk ketika KPK ini bisa mengungkap di mana Harun Masiku, kemudian diperiksa bahwa ke pengadilan Harun Masiku mengakunya seperti apa.
Benar nggak peristiwa-peristiwa yang selama ini simpang siur itu menjadi terang benderang.
Jadi saya malah mendorong pada Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan untuk tadi setuju.
Kita dorong bareng-bareng ini supaya masalahnya clean and clear begitu ya.
Nah, sekarang problemnya adalah mencari Harun Masiku itu adalah sesuatu hal yang segera dan tidak bisa lagi ditunda-tunda begitu ya.
Kenapa? Sudah 3 minggu ini.
Nah, pertanyaannya di publik kok 3 minggu susah sekali, lama sekali begitu ya.
Karena kita tahu kecanggihan alat KPK begitu ya.
Bahkan misalnya yang ketiga adalah bagaimana ketika siapa ini insting seorang investigator pasti akan mengatakan ketika proses penggeledahan yang dilakukan.
Di KPU dan kemudian yang gagal juga di PDIP ini bisa sebenarnya menjadi satu pintu masuk begitu.
Di mana keberadaan Harun Masiku setelah dia pulang dari Singapura gitu.
CCTV-nya sudah ada, sekarang istrinya juga sudah dihubungi dan ada di Indonesia dia, nah tinggal mencari.
Nah, harusnya insting investigatornya jalan begitu.
Kita kembali lagi ke topik pencopotan Ronny F. Sompi ini sendiri begitu dilakukan.
mungkin ini salah satu langkah awal untuk kemudian melakukan langkah langkah ke depannya selanjutnya begitu
Tapi kalau Anda melihat pencopotan Ronny F. Sompi yang sebetulnya mengklarifikasi atau mengkonfirmasi.
Pernyataan yang sudah dikeluarkan oleh Yasona Lauli.
Bagaimana, Bang? Apakah ini langkah yang tepat untuk kemudian membuka kasus atau Pandora Box tadi Anda katakan selanjutnya?
Ya, sebenarnya kalau ini saya melihatnya sih hanya sebagai mozaik saja.
Ronny F. Sompi ada di titik lain, Harun Masiku ada di titik lain.
Namun dua mozaik ini, dua puzzle ini nanti bisa diketemukan begitu ya.
Nah, tetapi begini, kalau soal pencopotan Roni Sompi, menurut saya begini.
Kalau dibilang Ronny F. Sompi itu konflik kepentingan, konflik kepentingannya di mana?
Harusnya kalau konflik kepentingan kami gitu ya, beberapa masyarakat sipil juga.
Sudah melaporkan Yasona Lauli ke KPK melakukan obstruction of justice begitu ya.
Kami malah melihatnya Yasona Laoly yang melakukan konflik of interest begitu.
Dalam status dia sebagai menteri sekaligus sebagai kader PDIP.
Apakah artinya ini mengisyaratkan seharusnya menurut Anda Yasonna Laoly yang mundur dari jabatan kursi?
Nah, kalau kami berpendapat bahwa pertama harusnya yang juga mundur ini Yasona Laoly dan juga atau kalau nggak dicopot begitu.
yang diperiksa oleh tim independen ini malah menterinya harusnya begitu ya
Karena menyampaikan informasi yang simpang siur begitu.
dan yang kedua mengalami kecemasan
Mengalami conflict of interest begitu ya.
Nah, artinya dua syarat ini aja sebenarnya sudah bisa untuk menjadi pertimbangan presiden begitu ya.
Apakah perlu mengambil tindakan yang lebih selain mencopot Ronny F. Sompi yang hanya di jajaran birokrasinya begitu?
Baik, baik Bang Wawan, sudah 3 pekan ini kita masih menanti.
Sebetulnya apa nanti kelanjutan dari kasus Harun Masiku yang tiba-tiba menghilang ini sudah 3 pekan?
Dan apakah betul kemudian ini kasus ini akan membuka tabir kasus lainnya seperti Pandora Box?
Namun demikian terima kasih Bang Wawan sudah bergabung bersama kami.
Indonesia Prime News akan segera kembali dengan informasi TNI Angkatan Udara siap mengevakuasi WNI yang terdampak wabah virus corona di Wuhan, Tiongkok.
Tetaplah bersama kami.